Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang Mulia Ketua Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia, pada Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia, perkenankanlah kami, Eri.
Persandingan perolehan suara menurut termohon dan pemohon dapat dilihat di tabel 1.
Bahwa di sini ada perolehan suara dari Partai Kebangkitan Bangsa menurut pemohon adalah 1.711 dan termohon 1.000.
Sedangkan untuk Partai Demokrat dalam hal ini menurut pemohon ada sebanyak 1.700.
Sedangkan menurut termohon ada sebanyak 1.300.
Jadi ada selisihnya satu suara.
Ini namanya permohonannya Betty.
Bahwa menurut pemohon, selisih perolehan suara di atas.
Terjadinya penambahan jumlah suara parpol lain pada TPS 4 Desa Buntulia Selatan, Kecamatan Duhiadaa.
Terhadap perolehan suara Partai Demokrat.
Yang ditetapkan melalui rapat pleno terbuka.
Rekapitulasi perhitungan di tingkat KPU Kabupaten Pohuwato.
Bertempat di kantor KPU Pohuwatu.
Yang menyebabkan terjadinya penambahan jumlah perolehan suara Partai Demokrat.
Jadi ada perbedaan antara C hasil dan C salinan.
Ini di tingkat kecamatan ya.
TPS nggak mungkin sebanyak 1.700.
Bahwa berdasarkan atau selisih hitungan pada TPS 4 Desa Buntulia Selatan.
Diketahui setelah dilakukan pencermatan dan persandingan.
Antara C salinan dan C hasil plano.
Pada saat rapat pleno rekapitulasi tingkat PPK.
Ditemukan adanya perbedaan antara C salinan yang diterbitkan oleh KPPS pada TPS 04.
Desa Buntulia Selatan dengan C hasil plano.
Setidaknya terbatas pada perolehan suara Partai Demokrat.
Di mana C salinan yang diterbitkan termohon menunjukkan jumlah perolehan suara Partai Demokrat.
Sementara C hasil dan plano menunjukkan jumlah dengan angka dan huruf.
Terjadi selisih sebanyak satu suara untuk Partai Demokrat.
Sebagaimana di hasil Kecamatan Duyada.
Ini kursi berapa yang diperebutkan antara PKB dengan Partai Demokrat?
Nanti kita tambah aja kursinya daripada berebut.
Baik, dilanjut ke dalil permohonan pemohon bahwa setelah pemohon melakukan pencermatan pada dokumen C hasil atau C plano ditemukan fakta penjumlahan.
Dengan angka di sisi kanan C hasil yang menunjukkan angka 13.
Dan perhitungan tegakan tali. Pada sisi kiri C hasil plano menunjukkan jumlah tali 14 suara.
Pada jumlah perolehan suara calon anggota DPRD Kabupaten Pohuwato Partai Demokrat.
Berdasarkan fakta tersebut, pemohon berkesimpulan bahwa.
Termohon menerbitkan C salinan dengan 15 suara tersebut merujuk pada perhitungan tegakan tali pada calon dengan jumlah 14 suara.
B. Karakteristik penulisan tali yang tidak konsisten.
Atau terdapat garis tali pada kolom ketiga yang tidak sejajar.
Baik itu ketebalan dan tekanan penulisan berbeda dengan garis tali lainnya.
Adanya penjumlahan dengan huruf pada C hasil plano pada calon tersebut.
D. KPPS terbukti telah menerbitkan C salinan yang berbeda dengan isi C hasil.
Yang diserahkan kepada para saksi termasuk saksi pemohon.
Dengan demikian, termohon dapat dipastikan tidak melakukan prosedur alur dan mekanisme prosedur yang benar.
Bahwa jika terdapat kesalahan penulisan, Ketua KPPS dapat melakukan pembetulan.
Sebagaimana ketentuan yang diatur pada pasal 60 ayat.
Bagian ke-1 bab 6 tentang pelaksanaan penghitungan suara PKPU nomor 25 tahun 2020.
Tentang pemungutan dan penghitungan suara dalam pemilihan umum.
C. Salinan yang menunjukkan angka perolehan Partai Demokrat menjadi 15 suara.
Tidak dapat dikualifikasikan sebagai tindakan pembetulan.
Demikian juga halnya dengan C hasil.
Tidak diyakini untuk mengkonfirmasi kebenaran karena telah cacat.
Pemohon menunjukkan adanya selisih hitungan.
Pemohon menemukan adanya selisih hitung dan perbedaan penjumlahan.
Yang mengakibatkan ketidaksesuaian data jumlah pemilih dalam DPT.
DPTB dan surat suara yang digunakan pada TPS 04 Desa Buntulia Selatan.
Terhadap total jumlah pengguna hak pilih.
Sehingga terdapat selisih lebih 4 suara.
Jika dibandingkan dengan total suara sah dan tidak sah sejumlah 200.
Dan jika dibandingkan dengan total jumlah surat suara yang digunakan.
Sebanyak 213 terdapat selisih 4 pengguna hak.
Yang dinyatakan tidak menggunakan surat suara.
Jumlah pengguna hak pada DPTB yang pada C hasil.
9 pengguna menjadi 5 pada C salinan.
Di hasil PPK dan di hasil KPUD.
Sehingga terdapat selisih kurang 4 pengguna hak.
Itu masih menerangkan yang satu itu kan?
Nah, kalau begitu pindah ke isu lain lagi.
Cuman ini kan menyangkut yang satu suara itu kan.
Kalau begitu lanjut ke poin Nomor 4 mungkin, yang mulia.
Kalau bunyi-bunyi pasal nggak usah dibacain.
Pemohon telah mengajukan keberatan.
Pada saat pleno rekapitulasi tingkat PPK Dwiada.
Menyampaikan atau meyakinkan pemohon.
Dalam hal ini saksi pemohon.
Untuk diselesaikan pada rapat pleno rekapitulasi yang jenjang berikutnya.
Namun, pada saat rapat pleno rekapitulasi tingkat KPU Kabupaten Pohuwato,
Yang dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 29 Februari 2024.
Bertempat di kantor KPUD Pohuwatu, pihak termohon.
Terbatas pada melakukan pengecekan C hasil plano yang di.
Yang ditayangkan dalam aplikasi Sirekap milik termohon.
Dan mengabaikan keberatan pemohon yang meminta kepada termohon.
Untuk melakukan pengecekan dan konfirmasi kebenaran.
Dengan membuka kotak suara dan melakukan penghitungan ulang.
Satu, tenggat waktu membuka kotak suara.
Telah melebihi batas waktu 5 hari sejak pemungutan suara.
Dan kedua, termohon tidak memiliki kewenangan.
Yang cukup untuk menilai kejanggalan tulisan tali tersebut.
Atau tidak berwenang untuk menyatakan tali tersebut sah atau tidak sah.
Ini di TPS 04 Desa.
Untulia Selatan, Kecamatan Duhiadaa.
Itu saksi Anda tanda tangan nggak di TPS?
Akan kami konfirmasi lagi yang mulia.
Seingat saya saat kami konfirmasi di DPP itu.
Sebentar, tolong bukti P4 tadi.
Ini partai PKB ya.
Nah, ini ada tanda tangan Sri, apalah namanya nih.
Pokoknya ada neng di belakangnya itu.
Silakan langsung ke petitum.
Berdasarkan seluruh uraian sebagaimana tersebut di atas.
Pemohon memohon kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyatukan putusan sebagai berikut.
Mengabulkan permohonan pemohon untuk selanjutnya.
Membatalkan keputusan KPU nomor 36.
Sepanjang terbatas pada daerah pemilihan 5.
Untuk DPRD Kabupaten Pohuwatu.
Menetapkan pemungutan suara ulang.
Desa Buntulia Selatan, Kecamatan Wiyada, Daerah
Membatalkan pembetulan yang dilakukan termohon.
Desa Buntulia Selatan, Kecamatan Duhiadaa,
Yang menyebabkan bertambahnya satu suara.
Menetapkan hasil perolehan suara yang benar.
Untuk perolehan alokasi kursi partai politik.
Kecamatan Duhiada dan Kecamatan Patilanggio.
Memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Atau apabila Mahkamah Konstitusi berpendapat lain.